Capai kemuliaan bulan Ramadan. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah semuanya dalam keadaan sehat dan bisa kembali bertemu menyaksikan acara ini.
Saya ingin mengajak pemirsa untuk melihat dan kemudian mengingat.
Fenomena ketika tragedi longsor di Purworejo.
Kami semua prihatin, kita semua mungkin sedih.

Dan 143 rumah rusak.
Sesungguhnya Badan Penanggulangan Bencana Daerah Purworejo.
Telah menyatakan bahwa lokasi bencana ini merupakan lahan gambut yang rawan longsor.
Dan ini adalah salah satu hal yang sudah diperingatkan.
Bahkan juga disinyalir adanya penebangan hutan liar.
Apa yang saya ingin sampaikan kepada Anda?
Sebelum kejadian ini, ada sebuah sifat nilai-nilai.
Di mana tujuannya untuk mencegah.
Supaya bisa selamat.
Yaitu harus pindah ke daerah yang lebih baik.
Dan tidak boleh menebang pohon di wilayah itu.
Namun mereka tetap tinggal di daerah tersebut.
Dan bahkan disinyalir ada penebangan liar.
Dampaknya adalah sesuatu yang sangat menyedihkan dan merugikan.
Yaitu jadinya sebuah longsor sekaligus banjir.
Dan juga korban yang jumlahnya tidak sedikit.
Apa yang saya ingin sampaikan kepada Anda pemirsa?
Sebelum kejadian, sudah ada tidak?
Sebuah peringatan agar tercegah dari bencana.
Ya, apakah melalui lembaga resmi?
Atau mungkin hati nurani yang terdalam.
Inilah sesungguhnya bisikan dari Allah Al-Mani.
Al-Mani artinya yang maha mencegah.
Yang maha mencegah sesungguhnya adalah.
Dia yang telah memberikan peringatan kepada hati manusia yang terdalam.
Supaya mencegah terjadi fenomena yang menyebabkan bencana ini.
Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengatakan.
Apabila ada kebaikan, itu dari Allah.
Tapi apabila ada seperti ini, itu darimu sendiri.
Allah sudah menjelaskan dalam surat Ar-Rahman.
Agar menjaga keseimbangan.
Jangan merubah keseimbangan.
Dan senantiasa menjaga timbangan.
Maksudnya adalah alam semesta.
Diciptakan dengan penuh keseimbangan.
Dan manusia tidak boleh mengganggunya.
Bisikan-bisikan yang terdalam sebelum kejadian.
Sudah ada di hati penduduk dan sekaligus masyarakat di daerah tersebut.
Akan tetapi kita tidak mau mendengar bisikan yang terdalam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala maha lembut.
Allah Subhanahu wa Ta'ala maha halus.
Maka dia menyampaikan tersebut.
Berita ini di hati yang terdalam.
Tapi kita mengabaikannya.
Dan kita tidak mau mendengarnya.

Yang terjadi adalah bencana yang datang.
Menimpa diri mereka sendiri.
Itulah sebabnya hati kita harus halus.
Hati kita harus lembut.
Bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan dalam Al-Quran.
Walakin ta'mal qulubul lati fis sudur.
Berjalanlah engkau ke muka bumi.
Bukankah engkau punya telinga?
Dengan itu kau mendengar.
Bukankah engkau punya mata?
Dengan itu kau melihat.
Sungguh bukan mata yang buta.
Tapi hati di dalam dada.
Mata sudah melihat bahwa itu area gambut.
Telinga sudah mendengar.
Peringatan bahwa segera pindah.
Hati manusia tak mampu mendengarnya.
Inilah kasih sayang Allah.
Tapi kadang kita tidak mau mendengar.
Bisikan nurani kita sendiri.
Allah Subhanahu wa Ta'ala menyampaikan dan bicara.
Kepada manusia melalui hati.
Karena Allah lebih dekat daripada nadi.
Yang ada pada leher manusia.
Bisikan-bisikan seperti ini.
Ada bukan hanya kepada mereka.
Sebelum terkena longsoran.
Tetapi kepada semua manusia.
Apakah orang yang akan melakukan tindak pidana korupsi?
Apakah orang yang akan melakukan tindak
Apakah melakukan tindakan penipuan?
Ataupun apa saja yang buruk dilakukan.
Hati akan mencegahnya.
Setiap kali kita lakukan perbuatan yang tidak baik.
Pasti hati akan gelisah.
Hati akan gundah gulanah.
Karena itu selalu saja.
Para guru, para orang tua senantiasa mengatakan,
Coba pergunakan hatimu.
Ya, hati ibarat radar.
Yang memberi sinyal ketika kita berbuat salah.
Dialah Allah Al-Mani.
Salah satu dari 99 asma Allah.
Yang maha mencegah.
Agar manusia senantiasa hidup dalam keselamatan.
Mari kita rundukkan wajah sejenak.
Allahumma ya Allah ya Mani.
Bimbing kami, lisan kami, perbuatan kami.
Agar kami tercegah dari perbuatan keji dan mungkar.
Tuntun kami, bimbing kami.
Agar kami senantiasa pada jalan yang lurus.
Yang Kau ridhoi, Engkau rahmati.
Kami buta, kami tak melihat tanpa tuntunanmu.
Engkau yang tahu masa yang akan datang.
Ataupun yang ada di belakang kami.
Allahumma ya Allah ya Mani.
Agar senantiasa hidup dalam keselamatan, keberkahan.